Dewan Pengawas KPK menunda bacakan putusan.
Sidang etik Wakil Ketua KPK Nurul Ghufron.
Dalam kasus mutasi ASN Kementerian Pertanian.
Penundaan berdasarkan perintah putusan.
Pemeriksaan etik Nurul Ghufron.
Sampai putusan PTUN berkekuatan hukum tetap.
Soal laporan Ghufron ke Bareskrim.
Soal pencemaran nama baik dan penyalahgunaan wewenang.
Dewas KPK mengaku hanya melaksanakan amanah undang-undang.
Kami sendiri belum tahu, cuma dengar-dengar aja dari berita-berita.
Berita bahwa Pak Ghufron melaporkan tindak pidana pencemaran nama baik dan penyalahgunaan kewenangan. Kami sendiri belum tahu apa isinya.
Itu apa yang dilaporkan itu, apa yang dikatakan mencemarkan nama baik, apa yang dikatakan penyalahgunaan wewenang, nggak tahu. Yang saya tahu, Dewas melaksanakan.
Melaporkan sejumlah anggota Dewan Pengawas KPK.
Ke Bareskrim Polri atas pencemaran nama baik.
Ghufron menyebut laporan telah disampaikan.
Sebelumnya, Gufron juga mengajukan permohonan.
Terhadap PT UN Jakarta untuk memerintahkan
Dewan Pengawas KPK menunda pemeriksaan.
Atas dugaan pelanggaran kode etiknya.
Lantai 3, bahwa saya akan melakukan pembelaan diri dengan mekanisme hukum yang memungkinkan saya melakukan pembelaan. Termasuk saya sebut pada saat itu.
Akan mengajukan gugatan tun.
Akan mengalukan judicial review ke Mahkamah Agung.
Termasuk kemungkinan untuk mempidana.
Jadi pada saat itu sudah saya sampaikan.
Dan sudah saya laporkan pada tanggal 6 Mei.